Itu apa? Pasangnya atas-atas.
Terus. Ah, es lembang, lembang, lembang. Oke. Astagfirullahaladzim. Gerombolan apa ini? Waduh, gawat. Jangan-jangan mereka mau
Menghancurkan musola ini. Ayo kita lapor RT RW. Ayo kita lapor aja. Ayo bang, kita langsung ke rumah Pak RT atau ke Pak RW aja.
Pokoknya Mama minta kamu tebus gelang Mama yang udah Mama gade ya, Tom. Iya, Mah. Bakalan Tommy tebus.
Yalah, secepatnya mah. Sama anak sendiri kagak percaya amat sih. Janji ya, Tom. Iya, janji. Tapi mama janji.
Juga ya. Jangan ngerepotin Sofia di sana, ya. Ih, kamu itu kok ngajarin Mama sih? Mama udah tahu harus gimana. Ma.
Bukannya Tommy ngajarin, Tommy cuma mau nginget. Mah, ya Allah. Anaknya belum selesai nelpon udah.
kumaha mama kamu betah di tempat sofia
Betah di tempat Sophia.

salah kumaha tom
Tom.
Seharusnya lu tanya, "Tom, gimana Sofia? Betah kagak ditumpangin sama mama gua?" Gitu.
Ah, tapi semua manusia punya keunikan tersendiri, Tom. Dan mama kamu tuh termasuk orang yang paling unik kalau menurut saya.
Saya lagi ngapalin doa setelah makan.
Ah, ribet banget sih hidup lu. Abis makan tuh cuman baca doa alhamdulillah, kenyang deh. Gitu cukup kali.
Gak cukup begitu, Tom. Ternyata setelah makan itu ada doanya juga. Dan segala perbuatan itu pasti ada doanya, Tom.
Kalau suatu saat saya ditanya sama orang, saya bisa jawab.
Hah, suka halu lu Maang. Mana ada orang mau nanya doa habis makan. Lagi pula kegeeran amat itu lu. Emang lu layanan publik ditanya-tanya orang?
Ya bisa aja kali. Suatu saat ada yang nanya.
Itu kalau lu makan es nih tiba-tiba.
Lu kan gitu ya. Itu.
Apa? Pasang aja atas atas.
Gerombolan apa ini?
Waduh, gawat. Jangan-jangan mereka mau menghancurkan musola ini.
ayo kita lapor air terima aja
Kita lapor aja. Sapu, sapu, sapu.

Mau ngancurin musola.
Bang, mau ke mana, Bang?
Saya mau ke musola.
Jangan, Bang, di musola banyak orang-orang nggak benar.
Orang gak bener gimana maksudnya?
Mereka mau ngancurin musola, Bang.
Ah, masa iya ada orang yang mau ngancurin musola sih?
Soalnya pakaiannya aja compang camping.
Rambutnya jegrik-jegrik.
Celananya robek-robek.
Aduh, abang-abang ini masya Allah ya.
Jangan suka buruk sangka dulu.
Belum tentu orang yang pakaiannya buruk itu mereka orang jahat.
Siapa tahu saya yang seperti ini lebih jahat dari mereka.
Jangan-jangan dia ketua gerombolannya.
Ayo kita ke rumah Pak RT aja langsung.
Lu kayak habis ketemu Ali Sinar.
Gue habis ketemu Wali Sinar beneran.
Gimana keadaan yang tadi?
Keluarganya aja tadi udah datang.
Innalillahi wa inna ilaihi rajiun.
Padahal itu orang orang baik.
tinggalnya dua jenggang sana
Woi, woi.
siapa yang meninggal
siapa yang meninggal
siapa yang meninggal
Makin ke sini makin banyak banget ya orang yang meninggal dadakan.
Mendingan kita minggat aja dari sini yuk.
Lepasin gua dulu.
Lu GR amat sih.
Gue cabut dulu ya.
Makasih ya.
Pipis doang di WC.
Pai, gue nyelos. Jangan, jangan, jangan dulu.
Kalian semua anak-anak yang baik.
Anak-anak sudah bantuin bersihin ini musola ya.
Bisa enak, nyaman kan? Benar kan?
Kita semua kan anak punk yang diajarin kebersihan, Pak.
Waduh, ada apa nih? Kayaknya habis kerja bakti nih.
Nah ini bang.
Anak-anak punk ini bantuin bersihin musola.
Tuh lihat tuh.
Pada bersih semua kan?
Ini nih, kalau anak muda begini sudah cinta agama.
Ini yang namanya keren baru.
Saya mau permisi dulu.
Hah, mau ke mana?
Saya mau ajan dulu.
Ini waktunya udah mau masuk tuh.
Udah masuk ya?
Kalau saya aja yang azan boleh nggak, Pak?
Oh, dengan sangat senang hati. Boleh, boleh, boleh.
Terima kasih, Pak.
Bentar, kita mau wudhu dulu ya.
Yang belum wudhu.
Ada apa, Bang?
Ente ini mau menghadap Allah.
Lah, buat apa ini?
Jahit, tutup itu auratnya.
Boleh dipakai sholat.
Yaelah, Poy, lu kagak percaya.
Amat sih sama gua.
Sampai ke dalaman-dalaman aja nih.
Poi. Mau lihat?
Yakin sampai dalam-dalaman.
Lo sih temenan.
Ya walaupun gue tahu.
Lu saudara kembar sama dia.
Muke mirip.
Enteng.
Amit.
Wali Sinar, Opi Wali Sinar.
Boleh sinar.

Ah, bodo amat ah. الله.
terima kasih own
Pak, kalau kasih laporan tuh yang bener, Pak.
Ya jelaslah mereka wudhu.
Emang udah waktunya sholat, Pak. Tuh.
Mana sih laporannya?
Sih laporannya sih.
Pak, sudah, kalian gak usah bikin panik.
Sekarang yang belum berwudu, silakan berwudu.
Kalau yang sudah berwudu silakan masuk ke musola.
Mana sih laporannya?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ini benar rumahnya Ustadz Julkifli?
Tapi orangnya sudah pindah 6 bulan yang lalu, Bang.
Pindah ke mana, Bu?
Saya juga kurang tahu tuh, Bang, dia pindahnya ke mana.
Ya udah, makasih ya, Bu.
Sudah dulu ya, Bang, ya.
Kita udah capek-capek jalan kemari, Yang.
Orangnya nggak ada ya pindah.
Ini yang dinamain.
Barang siapa yang sabar kita sengsara.
Kamu mau kata-kata bagus diplesetin.
Yang salah siapa gue yang minta maaf?
Bentar lagi, Bang Ustadz.
Berapa jam lagi?
Hanya 3 jam lagi.
Itu namanya masih lama.
Dibawa jalan aja, Bang Ustadz.
Nanti juga kagak kerasa kok.
Antum ngomong begitu enak antum.
Banyak cadangan makanan.
Ana beda sama antum.
Antum tahu ini masih waktunya berpuasa.
Antum royit-royitan kul di sini.
Antum boleh cool tapi nanti.
Kalau sudah azan maghrib.
Tapi kan Om, saya masih latihan puasa.
Jadi puasanya setengah hari.
Ya Allah ya Karim, latihan puasa.
Antum sudah akil balig.
Antum sudah diwajibkan untuk berpuasa.